Mereka berani melawan. Mereka hanya bertahan melawan para pejabat yang kejam dan lalim. Apa maksud Raden?
Siapa lagi pelakunya kalau bukan kamu?
Kamu telah memungut upeti dalam jumlah yang sangat tinggi. Kamu sengaja membuat para warga.
Menderita. Padahal tidak ada sedikit pun.
Kamu serahkan ke istana. Habis kamu makan sendiri.
Kamu malah mengatakan warga sedang ditimpa peceklik hingga tidak bisa membayar pajak.
Bukan begitu, Raden. Apa kamu masih mau mangkir? Di hadapan para warga yang selama ini kamu tindas.
Benar, Raden. Dia memungut pajak dengan paksa.
Dia bertindak kejam dan sewenang-wenang.
Siapa yang memberitahukan Raden?
Menyerahlah, Ki. Tidak ada gunanya kau berkelit.
Sebaiknya kita ke istana, Ki.
Kenapa terburu-buru, Ki?
Tentu saja, Ki.
Untuk menobatkan Ki dan menghadap para sesepuh dan pemangku jabatan.
Dan dianugerahi gelar kehormatan.
Benarkah yang Ki Banyak Sumba katakan?
Tentu saja, Ki.
Memangnya Ki Braja Geni belum percaya sama aku?
Bagus kalau begitu.
Mari kita segera berangkat, Ki.
Apa yang kamu lakukan itu telah menodai nama baik para pejabat di istana.
Seharusnya seorang pejabat mengayomi masyarakatnya.
Tapi kamu menyalahgunakan jabatanmu untuk kepentingan pribadimu.
Kamu akan segera dijebloskan ke penjara.
Jangan penjarakan hamba, Raden.
Setiap yang bersalah.
Agar menjadi pelajaran bagi semuanya.
Agar tidak seenaknya melanggar hukum.
Hari ini saya umumkan kepada kalian.
Kalian dibebaskan dari upeti.
Sampai keadaan makmur dan pertanian kembali normal.
terima kasih adit
Terima kasih, Raden.
Hidup Rama!
hidup di jaya lama
Jalan.
Hidup.
hidup di jaya lama
Hidup Raden Ken Arok!
hidup di jaya lama
Lama.
Saya tak menyangka bisa bertemu dengan seorang putra Gusti Prabu Ningrat Kencana.
Aku terpaksa membuka jati diriku untuk mencegah datangnya korban yang lebih banyak.
Saya sangat mengerti, Raden.
Tapi Raden harus melakukan itu.
Saya sangat kagum walaupun usia Raden sangat muda.
Tapi Raden sudah terlihat dewasa menghadapi berbagai macam masalah.
Aku belum ada apa-apanya dibandingkan Paman Jairama yang sudah banyak pengalaman.
Aku hanya mencoba untuk lebih mengerti tentang permasalahan yang dihadapi oleh rakyat kecil.
Jadi, apa yang Raden tangkap dalam kejadian ini?
Aku belajar tentang kesewenang-wenangan terhadap rakyat kecil.
Ketidakadilan hanya akan membuat permusuhan dan perlawanan.
Seperti lingkaran setan, hanya bisa dibasmi oleh keadilan.
Apa yang Raden ucapkan itu sangat benar.
Keadilan harus menjadi jiwa dalam sebuah kekuasaan.
Kekuasaan akan menjadi alat yang mudah dikendalikan oleh nafsu.
Raden, tinggallah bersama saya.
Dengan senang hati, saya akan membukakan pintu rumah saya kepada seorang putra Gusti Prabu Ningrat Kencana.
Tampi nuhun, Paman.
Bukannya aku menolak kebaikan paman.
Gowong, Ratri, dan Kuncung masih membutuhkan aku.
Saya sangat mengerti, Raden.
Tapi kalau Raden membutuhkan saya, temuilah saya.
Baik, Paman.
Apa rencana Uak selanjutnya?
Apakah Uak benar-benar akan membawa Ki Braja Geni di hadapan Rama Prabu untuk dinobatkan sebagai pejabat?
tentu saja tidak raden

ketika itu saya akan menunggu
lihatlah apa yang akan terjadi

Ini kesempatan untuk Raden.
Untuk berjasa bagi kerajaan Galuh.
Buat seperti Raden yang meringkus dia.
Kenapa kalian bicaranya bisik-bisik?
Ah, keponakanku hanya penasaran.
Penyambutan apa yang dipersiapkan oleh Kerajaan Galuh?
Untuk Ki Brajegeni.
Memang sudah sepantasnya kedatangan kita disambut dengan meriah.
Biar seluruh Galuh tahu siapa aku sebenarnya.
Sekarang kau adalah tahanan.
Kalian semua mau menipuku.
Apa yang Purba Menak lakukan?
Dia terlalu terburu-buru.
Kalian benar-benar licik.
Lepaskan anak itu, Braja Geni. Dan kau akan
Kubiarkan hidup. Aku tidak takut dengan
Ancamanmu, aku nggak takut mati.
Kalau aku mati, aku pastikan anak ini kubawa ke neraka. Braja Geni.
Lepaskan Raden Purba Menak.
Serang aku, kalian akan kehilangan anak ini.
Sekali kau melukai ponakanku, kubuat kau menyesal.
Apa yang Wa ajarkan kepada